Waktu itu Nia panggil dia dengan nama Aksan.
Bapak yang waktu itu nampar Aida kan?
Dan Bapak tahu dari mana nama saya?
Waktu itu aku sempat dengar nama kamu.
Pak, itu foto berharga buat saya.
Jangan-jangan dia putraku.
Loh, kok Aksan bisa pelukan sama Mas Umar?
Kamu tadi bilang.
Foto itu sangat berharga.
Siapa itu sebenarnya?
Ini sebenarnya foto.
Umar ada di sini juga.
Kenal sama bapak ini?
Iya, waktu itu kebetulan Tante nggak sengaja ketemu.
Terus kita kenalan ya, Mas.
Aksan kok pegang foto Lila yang waktu itu ada di Aida?
Dan kebetulan banget pas ketemu sama Mas Umar di sini.
Aduh, kira-kira Aksan udah ngomong belum ya ke Mas Umar kalau itu bukan foto ibunya?
Kalau udah bisa gawat nih.
Iya, dia keponakan saya, Mas.
Apa-apaan ini? Kenapa kamu tarik aku begini?
Bahkan aku belum sempat ngomong ke Aksan bahwa aku adalah bapaknya.
Kenapa Mas sekarang begitu yakin kalau Aksan itu adalah anak Mas?
Tadi saya lihat dia membawa foto ibunya.
Dan dia bilang bahwa ini foto sangat berharga.
Sepertinya Mas Umar sama sekali nggak tahu kalau foto itu bukan foto ibunya Aksan.
Aku gak tahu gimana Aksan bisa dapetin foto ibunya cewek kampung itu.
Tapi ini malah jadi keuntungan buat.
Iya, tapi menurut aku, Mas.
Lebih baik Mas jangan mengaku dulu bahwa Mas itu adalah ayahnya Aksan.
Jadi, Mas jangan bilang dulu sama Aksan. Jangan dulu cerita apa-apa sama Aksan.
Karena kalau sekarang Mas bilang sama Aksan bahwa Mas ini adalah bapaknya,
Karena selama ini Mas nggak pernah hadir di antara Aksan dan Kak Dara ataupun Lila.
Apakah nanti akan tambah membenci Mas?
Menurut saya sekarang Mas baik-baikin dulu aja Aksan.
Supaya hubungan Mas lebih dekat sama dia.
Nanti kalau Mas sudah dekat sama dia, otomatis Aksan akan menerima Mas sebagai ayahnya.
Kamu benar. Tapi sebenarnya Lila ke mana?
Dan kenapa dia belum ketemu?
Mas, pencarian sih terus dilakukan, Mas.
Tapi Mas kan tahu sendiri, Aksan itu hanya seorang supir ambulans.
Mas tahu berapa gaji Aksan. Dan Mas pikir mencari orang itu nggak perlu biaya, Mas?
Ini kebetulan.
Saya bawa uang 5 juta.
Ini baru awal aja. Aku akan peres terus dia sampai aku kaya.
Kamu tuh ngapain sih kok lama banget? Pakai sok-sokan lembur segala lagi.
Kamu kok jadi bos aneh banget sih, punya karyawan rajin malah marah-marah.
Ya udah, mendingan sekarang kamu buruan ambil mobil, nanti aku tunggu di depan.
Aida, kamu udah tahu aku ini bos kamu. Kenapa kamu makin nyuruh-nyuruh aku segala?
Iya, enggak, maksud aku kamu buruan ambil mobil, terus aku masih harus ngambil berkas.
Itu si Riza sama Aida.
Kebetulan nih, dua-duanya semobil.
Kalau aku bisa singkirkan keduanya, Nena pasti langsung menjadi orang kepercayaan Laras.
Dan Nena pasti nggak akan pelit lagi sama aku.
Ngapain kamu lihat-lihat?

Ada kabarmu.
Jangan diganti-ganti terus, nanti tiap mobil aku rusak.
Ini tuh pasti alasan kamu aja biar bisa pegangan tangan sama aku, ya kan?
Masih mendingan pegang tangan Bondan daripada tangan kamu.
Ya ampun, Za.
Jadi selama ini ternyata kamu sukanya sama Bondan.
Ngaco banget sih.
Zaza minggir, Za, ini motor apa-apaan sih?

Bahaya banget Za ini.
Aku
Aida, Aida, udah nggak apa-apa.
Kita selamat, Za.
Aida, kita selamat dah.
Kayaknya tadi mobilnya kebenturnya keras deh, Za.
Untung kita nggak nabrak pohon itu.
Coba kita lihat keluar deh.
Ya ampun, Riza. Za, sini.
Mobil kamu hancur banget, Za.
Kamu gak sayang apa sama mobil kamu?
Aduh Aida, udah deh Aida, nggak usah acting ya. Nggak usah acting.